Pokoknya nanti Tini diam aja ya.
Nggak usah ngomong apa saja ya.
Tinggal mengiyakan terus.
Nanti kalau udah selesai.
Om nanti akan kasih duit ini sebanyak 500 ribu.
Boten, Pak. Ndak usah.
Kok cuma nemenin bapak dikasih duit.
Centini ndak usah dibayar.
Nggak kayak gitu, Pak.
Om itu ngasih uang ke kamu itu.
Ya ngasih saja, nggak ada tujuan apa-apa. Anggap
Papi ada di mana sih?
Kok ada suara musiknya?
Tadi temen papi ngedadak telpon.
Katanya anaknya ulang tahun.
Ah, papi datang aja.
Daripada di rumah gak ngapa-ngapain.
Mendadak Mami ini dapat undangan.
Syukuran dari pelanggan Mami yang baru saja naik jabatan.
Acara jam berapa?
Soalnya nggak enak nih.
Papi baru aja nyampe.
Jadi Papi ngobrol dulu sebentar ya.
Sama temen temen ya.
Masih 2 jam lagi sih.
Ya udah kalau gitu ya.
Papi jemput mami di butik ya.
Habis selesai nyanyi tadi, aduh.
Padahal suaranya enak bener.
Sayangnya cuma dikasih satu lagu lagi.
Dibawa Dodi.
Katanya mau dibawa ke acara ulang tahun temennya.
Tuh, kan udah ngomong kan sama Mama Susila.
Sekarang udah di mana?
Mungkin mobilnya masih depan.
Kacau sih dunia.
Pembantu orang seenak aja. Aduh.
Ampun deh Dodi.
Iya, dia bilang ada acara, tapi saya kan terima telepon dari Mami Bobby.
Udah telepon aja, Mas.
Itu, waduh. HP-nya dimatiin lagi ah. Ya udah. Ntar juga paling sebentar yuk.
Tunggu aja. Enggak bisa. Saya harus cepat-cepat nganterin Centini pulang. Terus saya jemput Mami.
Bobby. Ya kalau gitu Mas Susilo tinggal aja. Nanti kalau Centininya pulang saya anterin ke rumah.
Mas Susilo. Ini bener ya? Nyampe langsung dianterin? Iya, saya anterin. Jody kelewatan. Iya, Mas Susilo.
Juga kelewatan. Lu kok saya yang kelewatan? Ya, habisnya punya pembantu kelewat cakep, jadi pada rebutan ya.
Ya udah, saya jalan dulu, tapi awas ya, anterin. Awas.
Keranjang, mata keranjang. 7 huruf cemilan.
Papi sama Tini udah pulang belum?
Belum, paling ntar malam.
Kok malam, Bang?
Saya mana tahu, Den.
Nggak tahu lah. Ah.
Dibayar nih buat tutup mulut nih, ya kan?
Kagak swear, kagak, Den, kagak.
Kan Bang Pi antek-anteknya Papi.
Enggak, Bang Piis tuh sekarang udah netral, netral Den Bobby.
Netral. Yang paling gede bayarnya itu yang diikutin.
Kagak, sumpah. Bang Pi nggak tahu ke mana, beneran.
Aduh, main nuduh aja sih.
Bukan nuduh, Bang. Bang Pi kan emang begitu orangnya.
Den, tahu nggak? Dituduh tuh sakitnya di sini.
Sakit itu di sini, Den. Sakit, sakit.
Ih, mendingan gue beres-beres dah.
Papi udah gak asik nih.
Udah dibilangin, nanti kalau mami tahu gimana coba?
Gimana? Kamu udah nengokin Cindy belum?
Aku cuma mau bilang.
Mami tahu nggak?
Papi lagi ke mana dan sama siapa.
Tahu.

Ya tahu sendirilah, papi itu kan lagi sama.
Mami di mobil. Memangnya kenapa sih? Oh, enggak. Oh, lagi sama Mami? Oh, enggak, cuman mau ngeledek.
Cie, cie mami, cie. Cie, cie ya mami ya. Cie mami. Itu aja diledekin. Papi tuh lagi nganterin Mami ke
Acara kliennya Mami. Memangnya ada apa sih? Hah? Iya, Mi. Udah ya, Mi ya. Ya deh, Mi. Ntar dulu, ntar dulu. Cindy-nya udah baikan belum? Udah mendingan belum? Enggak, udah
Mending kok deh. Ya, Mi ya. Bye, Mi. Bobby telepon nanya apa, Mi?
Aneh deh, Pi. Dia tuh nanyain, papi itu lagi ada di mana, lagi sama siapa. Ya sama mami.
Dalam mobil. Ada-ada aja tuh anak. Nggak jelas nih.
Yang bener yang mana sih? Itu Bang Pi, Papi sama Tini.
Apa lagi sih, Den?
Bobby mau nuduh Bang Pi ini cari sensasi? Mau
Ya yakin dong. Bagaimana kagak yakin sih? Tadi tuh yang bawain tasnya papi itu Bang Pi ke dalam mobil.
Kalau masih nggak percaya juga, tanya sama Borono.
Jangan, jangan, jangan, jangan. Ribet urusannya kalau membawa Rono mah. Udah jangan deh, 2 hari 2 malam kagak kelar.
Enggak, Bang. Masalahnya tadi gue telepon Mami. Mami bilang Mami lagi sama Papi.
Nih, yang bener yang mana nih? Sama Centini juga? Nggak tahu. Lah terus Centininya ke mana?
Makanya gue nanya Bang Pi. Oh, jangan-jangan Centini turun di jalanan.
Kok turun di jalan? Emang Tini mau ke mana, Bang?
Aduh, udah gua.
Nggak tahu dah, nggak tahu ah, ribet ah.
Apaan sih? Manggil orang jangan begitu dong. Emang Bang Pi anjing apa?
Orang kalau udah jelek jangan kagak tahu apa-apaan.
Aduh, Tin, aduh.
Kamu gimana sih, Tin?
Udah dibilangin juga jangan punya masalah sama papi, jadi ribet nih nanti urusan ini, Tin.
Pak Dodi, beneran Bapak sudah ngomong sama Pak Susilo kalau ngajakin Centini, Pak?
Oh iya udah. Tadi majikan lo itu lagi telepon. Terus kemudian kayaknya dia ngizinin kita pergi berdua.
Kok Bapak ngajakin Centini, Pak? Centini kan cuma pembantu.
Om mau bilang sama kamu, ya, minta tolong sama kamu. Karena teman Om ini.
Dia baru kawin dengan daun muda. Oma ini panas banget.
Lihat teman om ini yang baru nikah.
Dia bilang begini sama Om.
Don, kamu gak bakalan bisa kawin dengan Danu muda yang seperti saya lakukan ini.
Om kan panas. Om mau nunjukin sama dia.
Kalau Om juga bisa mendapatkan tuan muda.
Oh, daun muda. Jadi Bapak suka lalap toh?
Kita mampir dulu sebentar, Pak, ke pasar. Centini pilihin yang seger-seger, daun yang seger-seger, nggih, Pak?
Pokoknya nanti Tini diam aja ya, nggak usah ngomong apa saja ya, nggak usah ngomong apa-apa ya.
Tinggal mengiyakan terus. Nanti kalau udah selesai, Om nanti akan kasih duit ini sebanyak.
500.
Boten, Pak. Ndak usah. Lho ya kok.
Cuma nemenin bapak dikasih duit.
Centini nggak usah dibayar, nggak kayak gitu, Pak.
Om itu ngasih uang ke kamu itu ya ngasih saja, nggak ada tujuan apa-apa.
Anggap saja itu adalah rezeki buat kamu.
Ya, kalau rezeki nggih Centini mau toh, Pak.
Tapi bentar nggih, Pak.
Lagi doa, Pak, sama Gusti Allah.
Apa itu rezeki Centini, gitu, Pak.
Loh, terus Tuhan jawab apa?
Belum dijawab, Pak. Mungkin nanti.
Kenapa, Pi? Enggak, Mi. Papi ingat sesuatu aja.
Ingat sesuatu? Kok kagetnya kayak gitu sih, Pi?
Emangnya, tapi tadi ngomong apa sih kok? Astaga Dodi, itu siapa?
Papi ingat teman papi namanya Dodi.
2 hari yang lalu ketabrak truk tronton.
Temen papi itu, Dodi itu.
Uh.
Mukanya. Oh. Memangnya Papi lihat sendiri?
Enggak, lihat fotonya.
Hancur nih, jelek banget.
Sebelum ketabrak memang udah jelek.
Tapi ini aduh, aduh kasihan nih, aduh.
Tangan papi.
Nggak tahu Mi, mungkin asam uratnya kambuh.
Wah, harus periksa ke dokter tuh,
itu mobil sebelahdsi
Itu mobil sebelah.
Apa Mami kenal ya?
Enggak kenal.
Itu perempuan siapa ya, kayak pernah lihat.